Kita ke informasi dari mancanegara.
Penduduk desa di Moulay Brahim, Maroko.
Menggunakan ekskavator untuk mencari jenazah yang tertimbun.
Setelah bencana gempa bumi terjadi.
Maroko dilanda gempa dengan magnitudo 6,8.
Pada Jumat malam waktu setempat yang berpusat sekitar 72 km barat daya Marrakesh.
Gempa ini menjadi yang terbesar di negara Afrika Utara tersebut dalam 6 dekade terakhir.
Gempa mengakibatkan banyak desa hancur.
Hingga Sabtu 9 September, Kementerian Dalam Negeri Maroko menyebut
Orang tewas, 2.059 orang terluka, termasuk 1.404 korban dalam kondisi kritis.
Pemerintah Maroko telah mengumumkan 3 hari berkabung nasional.
Dengan pengibaran bendera negara setengah tiang yang dilakukan di seluruh negeri.
Seorang saksi gempa bernama Jana Merman.
Yang juga wisatawan asing.
Berjalan di sekitar kota Marrakesh.
Ia berkeliling di kota situs warisan dunia tersebut.
Untuk menunjukkan kerusakan yang terjadi.
Gempa yang mengguncang wilayah pegunungan High Atlas di Maroko pada Jumat malam.
Merusak sejumlah bangunan bersejarah di Marrakesh.
Situs warisan dunia UNESCO.
Dan kota yang terdekat dengan pusat gempa.
Sementara itu, daerah yang terkena dampak paling parah.
Berada di wilayah pegunungan sekitarnya.